Siapa yang menyangka prestasi di dalam ranah dunia game bisa menjadi batu loncatan untuk sebuah karir profesional yang jauh lebih bergengsi.
Hal inilah yang berhasil dibuktikan oleh Jann Mardenborough, pebalap muda yang satu ini yang memulai karir balap profesionalnya melalui sebuah game balapan.
Dan informasinya sekaligus harus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News.
Edisi kali ini. Jangan lupa bahwa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist Teknologi dan Gadget.
Saya Aziza Hanum pamit undur diri. Ingat, jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Seiring berkembangnya teknologi game, para developer game tentu saling berlomba untuk menciptakan sebuah produk game dengan kualitas dan detail yang semakin mendekati kenyataan.
Seperti berbagai judul game balapan, kini semakin digaungkan sebagai sebuah simulasi digital untuk memberikan sensasi mendekati kondisi balapan yang sesungguhnya.
Hal ini pun semakin didukung dengan teknologi virtual reality untuk mendukung sensasi dan edukasi balap yang ingin dikejar tersebut.
Lewis Hamilton saat diundang mencoba salah satu game simulasi balap menyebut jika sensasi yang hadir dalam game kini semakin mirip dengan kondisi berkendara sebenarnya.
Feedback is really.
ini sangat seperti hal sebenarnya
It's so much.
It looks so good. The road, the shadows, everything.
Para pembalap di dunia maya pun dapat saling beradu dalam sebuah kompetisi game balap skala internasional.
Laman web Top Gear menyebutkan, salah satu yang cukup terkenal adalah kompetisi GT Academy.
Program reality show yang mengadu keterampilan penggemar game balap ini pada tahap akhirnya akan beradu dalam balapan di lintasan balap yang sesungguhnya.
Salah satu talenta yang mencuri perhatian adalah pria asal Inggris bernama Jann Mardenborough.
Dilansir oleh laman GameSpot, Mardenborough adalah peserta termuda sepanjang sejarah.
Yang berhasil memenangkan kompetisi GT Academy pada 2011 silam.
Sebagai hadiah, pria yang kini berusia 26 tahun itu berhak mengikuti sekolah balap bersama tim balap Nissan di GT Academy Race Camp di sirkuit Silverstone, Inggris.
Skill yang ia dapat melalui pelatihan ini memberi kesempatan baginya untuk ikut berkompetisi di ajang balapan populer di Inggris, British GT Championship.
Saat diwawancara oleh The Guardian, Mardenborough mengaku pengalaman saat bermain di game balap membuatnya tidak kesulitan saat harus.

Menurutnya, sensasi bermain yang semakin dekat dengan kondisi balapan sesungguhnya menjadi kunci utama dalam prestasinya di awal karir balapnya itu.
Setidaknya ada beberapa seri balapan profesional yang pernah dikecap pria yang kini tinggal di Jepang itu.
Seperti seri balapan Le Mans, Super GT, hingga seri balapan Formula 3.
Semua prestasi itu berhasil diraih berawal dari sebuah konsol game di kamar kecilnya.
Dan tentu dengan kedisiplinan.
Kegigihan dan kerja kerasnya hingga kini.
Here at Silverstone. You train in lots of different racing cars, getting your license, just improving as a driver. Bagaikan sebuah mimpi, apa yang telah diraih oleh Jann Mardenborough membuktikan kepada kita semua.
Bahwa game tak melulu berdampak negatif, namun juga dapat menjadi sarana positif.
Demi mendulang prestasi para generasi muda.